Viral berita biaya kremasi jenazah COVID-19 di Jakarta dipatok hingga 80 juta rupiah.
Pengelola Krematorium Cilincing Jakarta Utara, Yusuf Hamka, menyebut hal ini sebagai pemerasan.
Menurut Yusuf Hamka, pihaknya menetapkan tarif sebesar 7 juta rupiah untuk kremasi jenazah pasien COVID-19.
Hal ini disampaikan sebagai respons terhadap isu yang belakangan merebak.
Yang menyebutkan tarif kremasi jenazah pasien COVID di Jakarta.
Mencapai 80 juta rupiah.
Ia menyebut tindakan ini sebagai hal yang sangat tidak manusiawi.
Awalnya, Krematorium Cilincing tidak menerima jenazah pasien COVID-19.
Namun, seiring meningkatnya angka pasien COVID yang meninggal dunia,
Akhirnya krematorium ini menerima jenazah COVID untuk dikremasi hanya pada malam hari.
Tetapi begitu kita baca waktu hari Jumat kemarin.
Dan hari Sabtu kemarin, kartel kemudian kita putuskan, saya perintahkan.
Tadinya kita nggak mau terima COVID.
Nah, tapi diambil dua cara.
Yang siang untuk pasien biasa, jenazah biasa.
Yang malam baru kita kerjakan secara COVID.
Oleh sebab itu, kalau ada yang bertanya,
Kok 7 juta mahal?
Biaya yang kita harus bayar double karena yang kerja malam hari double.
Juga meningkat karena supply and demand.